Jangankan mama, aku aja tuh sampai terkaget-kaget. Kok kamu tuh bisa sih?
Rahasia dong, kan aku pakai ilmu sihir.
Hah? Iya kan?
Ken, sejak mamamu divonis nggak bersalah,
Warung mamamu rame lagi ya.
Tadi aku tuh sempet khawatir loh.
Takutnya orang-orang tuh nggak mau datang ke warung mama lagi.
Eh, ternyata malah laku.
Habis orang-orang tuh penasaran.
Siapa sih yang sirik dengan kelezatan masakan Mama?
Nah, itu dia yang namanya berkah.
Di balik musibah, Antoni.
Kamu tuh khas banget ya.
Selalu aja berpikiran positif.
Silahkan diminum ya.
Nggak usah repot.
Nggak merepotkan kok, Yang.
Eyang kamu sengaja datang kemari karena mengkhawatirkan kamu.
Kamu kan sedang sakit.
Eyang datang ke sini untuk
Lihat keadaan kamu.
Sekalian mau ajak kamu pulang.
Antoni, kamu itu baru sembuh.
Dan baru saja kembali.
Nanti ada apa-apa sama kamu.
Karena aku di sini baik-baik aja.
Lagian ada Candy kok yang ngerawat aku.
Kalau emang Eyang khawatir.
Kenapa dari kemarin ngusir Candy langsung?
Nggak dengar penjelasanku?
Antoni, kamu kok jadi marah begitu sama Eyang?
Kamu kok jadi seperti begini?
Jadi Eyang mau marah?
Marah, marah aja sekalian, marah.
Tapi keputusanku udah bulat.
Eyang, ini rumah Candy dan mamanya Candy.
Jadi Eyang harus lebih sopan dong.
Antoni, kamu kok jadi berani kurang ajar begitu sama Eyang?
Kamu nih memang jadi begini karena kamu banyak bergaul sama Candy, tahu nggak?
Yang berani ngejek Candy di rumah ini.
Aku udah bilang ini rumah Candy.
Saya harus hormatin dia.
Kalau yang caranya kayak gini aku nggak mau pulang.
Eyang tunggu sini aja.
Yang tulis gini ya.
Eyang tuh bener-bener maunya sendiri.
Masa di rumah Candy dia berani jelek-jelekin Candy?
Kalau caranya kayak gitu mana mau aku pulang.
Kamu ngapain nyusulin aku ke sini?
Antoni, kamu tuh kenapa sih bersikeras banget nggak mau pulang ke rumah Eyang Ria?
Kamu pikirin dong, seorang eyang Ria gitu.
Jauh-jauh datang ke rumahku cuma buat jemput kamu doang.
Padahal kamu tahu sendiri kan Antoni, kalau Eyang Ria tuh benci banget sama aku.
Ya makanya tuh aku nggak mau pulang, Ken.
Kenapa sih Eyang Ria tuh nggak mau percaya kalau kamu tuh nggak nyelakain aku?
Antoni, Eyang Ria tuh bukan yang gak mau percaya sama kamu.
Tapi dia tuh terlalu sayang sama kamu.
Dia khawatir banget terjadi apa-apa sama kamu.
Makanya dia tuh nggak langsung percaya.
Lagi pula, kalau aku jadi Eyang Ria,
Aku pasti juga berbuat kayak gitu kok.
Kamu kan baru muncul lagi.
Masa tiba-tiba pergi lagi sih dari rumah Eyang Ria?
Udah, Antoni, kamu tuh pulang aja.
Sekarang kamu udah sehat kan?
Berarti kamu kan udah gak butuh aku lagi buat ngerawat kamu di rumah Eyang Ria.
Iya, tapi aku masih pengen ketemu kamu.
Masa cuma gara-gara kamu pindah rumah, kamu gak bisa ketemu lagi sama
Aku kan bisa ke rumah kamu.
Kamu juga bisa ke rumah aku kan?
Eh, pulang sekarang yuk.
Udah mendung nih.
Kasian Eyang Ria juga nungguin dari tadi.
Berapa kali aku harus bilang, aku nggak mau pulang tanpa Candy.
Kamu sudah meracuni Antoni ya? Untuk bilang supaya dia tidak pulang sama Eyang.
Eyang, kenapa sih Eyang selalu berpikiran negatif sama Candy?
Asal Eyang tahu ya, tadinya Candy udah berhasil ngebujuk aku untuk pulang ke rumah.
Tapi sekarang aku berubah pikiran, aku nggak mau pulang.
diam pampen aku gak mau pulang
kamu masih marah gak
Kamu masih marah nggak?

Eyang. Ya, tapi Eyang.
Tuh gak ada maksud buat ngomong kayak gitu.
Udahlah, kamu nggak usah belain Eyang terus.
Jangan kan negatif thinking terus sama kamu.
Ngapain dibelain?
Antoni, nenek kamu masih nungguin di luar tuh.
Padahal dari tadi hujan terus.
Maaf, Tante baru tahu setelah Tante lihat keluar jendela.
Kasihan Antoni, nenek kamu basah kuyup.
Tidak mau pulang. Eyang mau tunggu di sini sampai Anton.
Kita tunggu di dalam aja ya. Enggak. Enggak, Eyang mau tunggu di sini.
Ya ampun, Antoni, kamu tuh ngapain sih pakai hujan-hujanan segala?